Penggerebekan rumah berisi bom di Tangerang Selatan berawal dari penangkapan seorang pria bernama Adam pada Rabu pagi.
Dari hasil pemeriksaan Adam terkuak bahwa tiga terduga teroris berniat menyerang petugas di pos polisi lalu lintas Serpong.
Dan kemudian meledakkan bom bunuh diri di sekitar pos Polantas salah satu rumah sakit di kawasan Serpong.
Setelah mengantongi informasi dari terduga teroris yang ditangkap, pasukan Densus 88 anti teror mengepung rumah kontrakan.
Di Perumahan Puri Serpong 2, Kampung Curug, Kelurahan Babakan, Tangerang Selatan.
Sempat terjadi kontak senjata antara anggota Densus 88 dengan terduga teroris saat penggerebekan.
Tiga teroris yang disebut melawan saat hendak ditangkap akhirnya tewas tertembak.
Warga pun sempat mendengar suara tembakan di sekitar lokasi.
Tadi sekitar jam 9.30 langsung ada suara tembakan.
Nggak tahu simpang siur ya baku tembak, yang penting saya dengar suara tembakan aja.
Berapa kali tuh, Bu?
Lima.
Awalnya sih berapa kali tuh, awalnya ada 2 kali gitu.
Sepi lagi, langsung kata polisi masuk ke dalam, jangan keluar, kata dia gitu.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Polri Brigadir Jenderal Rikwanto menjelaskan.
Tiga pria tersebut nekat melawan dengan melempar bom aktif ke arah tim Densus Anti Teror 88.
Terdeteksi 3 orang dan sudah diminta untuk menyerah.
Namun ada perlawanan dari pihak teroris temannya Adam.
Dengan salah satunya adalah melakukan pelemparan bom.
Alhamdulillah bom tidak meledak.
Dan langsung dilakukan tindakan tegas.
Dengan melumpuhkan mereka.
Tiga orang teroris yang tertembak dan meninggal dunia.
Ini atas nama Omen, kemudian Helmi alias H, dan Irwan.
Mereka sedang dievakuasi saat ini.
Dalam penggerebekan yang berlangsung di sebuah rumah kontrakan tersebut,
Juga terdapat 3 bom aktif berjenis pipa yang diduga akan diledakkan.
Hingga Rabu sore, warga masih memadati sekitar lokasi.
Menurut pengakuan warga, tiga pria yang dilumpuhkan oleh tim Densus 88.
Belum lama menempati rumah kontrakan itu.
Ketiganya sering bepergian dan kembali ke rumah secara bersama-sama.
Tahu-tahu ada mobil kan kenceng.
Tahu-tahu saya keluar, kaget ada suara tembakan.
Kencang di situ, banyak suara tembakan.
Saya pikir itu latihan ABRI kali kan di bawah.
Galian kan ada galian di bawah. Nggak tahu.
Itu ada teroris, ada teroris, RT lari-larian.
Beberapa jam setelah penggerebekan, pihak kepolisian melakukan olah tempat kejadian perkara.
Satu terduga teroris yang selamat sudah ditangkap Densus 88.
Sejumlah barang bukti termasuk 5 bom aktif yang rencananya diledakkan saat Natal dan Tahun Baru di pos polisi pun sudah dijinakkan.
Dian Teja Kartini, CNN Indonesia.